Aksi pencurian sepeda motor di sebuah dealer motor di Bekasi terekam kamera CCTV.
Saat beraksi, pelaku yang berjumlah dua orang berpura-pura sebagai pengemudi ojek online.
Aksi pelaku dapat digagalkan warga setelah dilakukan pengejaran.
Namun kedua pelaku yang membawa senjata api ini berhasil melarikan diri dengan melepaskan tembakan ke udara.
Dari rekaman kamera CCTV, terlihat dua pelaku yang berpura-pura sebagai pengemudi dan penumpang ojek online.
Mencuri sepeda motor di salah satu dealer motor di Jalan Raya Hankam, Pondok Gede, Kota Bekasi pada Selasa sore.
Seorang pelaku yang mengenakan helm salah satu operator ojek online bertugas menggasak kendaraan.
Sementara pelaku lain bertugas mengawasi keadaan sekitar.
Setelah berhasil membawa kabur kendaraan, dua orang pegawai dealer yang dibantu oleh warga.

Meski warga berhasil mendapatkan kembali kendaraan milik korban,
Kedua pelaku yang membawa senjata api berhasil melarikan diri setelah sempat melepaskan tembakan ke udara.
sebelumnya pelaku yang berhasil mengejar ngejar pelaku yang berpura pura sebagai pengemudi dan penumpang ojek online
Prostat, minum Prostacure. Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.